Muka-mukanya nih kelihatan.
Uang THR yang belum ditransfer nih.
Mukanya pada memelas.
Kamu udah dapat kiriman Lebaran?
Kiriman dari mana?
Dari Raja Arab.
Dari istri kamu, Doi, kiriman Lebaran.
Emang Atem mau ngirim buat Lebaran?
Ya saya nggak tahu, makanya saya tanya sama kamu.
Atem sudah mengirim uang ke kamu untuk Lebaran nanti belum?
Kamu mah nanya begitu aja pakai muter-muter, kum.
Udah apa belum?
Mall-mall udah mulai pada rame.
Ya iyalah, 2 minggu lagi Lebaran.
Emang puasa udah berapa hari, Kum?
Ya ampun melehoy.
Kalau Lebaran tinggal 2 minggu lagi, berarti kita sudah menjalankan puasa selama 2 minggu. Gitu.
Kum, Esi udah kirim kamu THR belum?
Saya juga belum, Ceng.
Ya ampun, terus kita belanjanya kapan dong?
Iya, padahal banyak sekali yang harus dibelanjain.
Kalau nanti transferannya udah menjelang Lebaran, Kum, sayang.
Udah banyak barang-barang bagus yang habis.
Kalau saya sih udah telepon em terus.
Kemarin sih belum transfer, tapi kata istri saya tercinta, hari ini dia mau transfer.
Harusnya kan kita yang kerja di luar.
Ini malah kebalikannya.
Ah, kebiasaan kamu makum.
Biasa aja kali kum, gak usah baperan begitu.
Yang namanya istri udah meninggalkan rumah untuk kerja, mencari nafkah.
Ya otomatis harus menafkahi kita yang di rumah.
Jangan ke mana-mana, Dok.
Pak Dani, saya Joyce, temannya Stella.
Saya mau konsultasi dengan Pak Gledek.
Kapan ya saya bisa dijadwalkan?
Nanti saya tanya dua yang geledek.
Soalnya tamu Eyang Gledek teh banyak.
Kalau jadwal Eyang Gledek kosong.
Saya akan atur jadwalnya.
Terima kasih, Pak Dani.
Kalau jadwalnya sudah ada, tolong segera hubungi saya ya.
Aduh, jangan dilempar-lempar, nanti jatuh.
Aduh, alhamdulillah Lebaran tahun ini, Dok.
Ke Cibatu yuk.
Beli bahan bahan buat bikin kue.
Males aku mah.
Kamu tuh udah bikin kue Lebaran ini?
Ngapain bikin kue capek-capekin aja, Kum.
Mendingan beli jadi langsung.
Tapi kan buatan mereka tidak enak, Ceng.
Nanti saya pesan sama kamu aja ya, Kum ya.
Pasti lagi ngomongin uang THR yang belum ditransfer nih, ya kan?
Mukanya pada memelas.
Alah, kayak kamu nggak aja, Dang.
Kamu juga pasti belum ditransfer kan?
Kalau kamu udah ditransfer.
Kamu pasti udah banyak bawa belanjaan nih.
Udah pamer sama kita kita.
Jangan sedih.
Saya mah udah ditransfer dari minggu lalu, Ceng.
Oh, berarti.
Kang Dadang sekarang nggak pamer, Ceng.
Betul banget, Doi.
Dan saya juga udah beli baju Lebaran yang banyak.
Dan gak perlu pamer.
Betul, Kang Dadang.
Nggak boleh pamer.
Jangan percaya sama si pedut, Doi.
Dia emang gak akan berubah.
Kalau dia berubah.
Kemarin-kemarin Kang Dadang pamer itu supaya kita nggak kedinginan.
Betul banget, Doi.
lima puluh banget kamu
Udah, puasa-puasa malah ribut-ribut. Ah.
Ini ada yang mau ikut ke Cibatu tidak?
Eh, aya naon ke Cibatu, Kum?
Beli bahan bahan buat bikin kue.
Kamu pesan apa, Ceng?
Saya juga nastar, Kum.
Kalau kamu tidak usah ya, Dang.
Tahun lalu saja kan kamu belum bayar.
Bayar dulu, pedut.
Sebentar lagi Lebaran.
Biasanya suka banyak kejahatan yang muncul.
Penjahat bisa berpura-pura menjadi pengamen, pemulung, pengemis, atau tamu.
Kita tidak boleh lengah.
Ciraos akan ramai.
Kita akan luput dengan orang-orang yang tidak dikenal.
Siap 01 komandan.
Yang datang bisa penjahat atau juga anggota kelompok konspirasi global.
Jadi, kita harus bertugas sebagai hansip dan juga sekaligus agen.
Siap 01 Komandan.
Akang berangkat dulunya ke pasar.
Belanjanya nggak usah banyak-banyak.
Kita masaknya dikit aja.
Nggak habis. Iya.
seminggu sebelum lebaran ya
Seminggu sebelum Lebaran sama seminggu sehabis Lebaran.
Soalnya Wa Irah teh mau pulang kampung.
Belum si Ucuy mau menikah.
Soalnya kita teh gak ada yang bantuin masak.
Sama nggak ada yang bantuin dagang.
Berarti liburan panjang.
Mana bulan Ramadan ini kita kebanyakan beramal.
Tiap hari beramal.
Kalau kayak gini gak ada untungnya, Kang.
Bulan Ramadan kan harusnya bulan penuh berkah.
Malah mau hampir bangkrut gara-gara tiap hari beramal.
Astagfirullah, Neng, kita teh gak bakal bangkrut.
Hanya dengan menyediakan tajil gratis selama bulan Ramadan.
Yakin Allah teh bakal mengganti.
Apa yang kita keluarkan untuk amal.
Ya kapan digantinya?
Aja udah hampir tekor.
Sabar atuh, Neng, sabar.
Akang berangkat dulu nya.
Mams, kemarin aku sama Ancut ngobrol banyak banget.
Pas lagi buka puasa bareng.
Ngomongin mamah ya?
Enggak, biasa aja.
Kelihatan tahu dari mukanya Moms.
Sok tahu kamu tuh.
Encut itu kagum sama cara kerjanya Moms.
Terus Encut juga bilang.
Kalau Encut itu paling seneng kalau Mams lagi support Encut.
Cucu juga bilang sama aku.
Katanya Cut itu gak cuma nganggep Moms sebagai atasan atau guru.
Tapi Encut itu udah nganggep Mams sebagai teman.
Teman.
Mama juga sayang.

Mama juga kangen sama cucu.
Gitu dong, Moms.
Cut pasti senang bikin.
Kalau Ucup bisa dengar kalau Moms itu kangen juga sama dia.
Bohong.
Segini masih tidur aja.
Udah buka aja, gerah.
Biar udara masuk.